Aduh, nyari pom bensin di mana gue?
Akang punten, mau tanya, kalau pom bensin jauh nggak dari sini? Pom bensin jauh. Kalau yang
Eceran itu. Eceran, eceran jam segini mah udah pada tutup.
Atuh, Neng. Tutup. Jelek di sini.

Sakit hati digituin teh, ih, ditutup telepon.
Tidak boleh menyerah. Cathy, Amerik 77, sang primadona ratu endorse tidak boleh menyerah.
Mr. Fuad. Mr. Fuad, iya Neng Keti di dia Ratu Endorse. Begini, saya teh ada ide, coba.
Oke. Terus bagaimana, Bu? Ide Bu Kety itu memang sangat bagus sekali.
Tapi sayangnya, iklan herbal dengan moto cantik tahan lama, itu konsepnya sudah.
Jadi, Bu. Dan kami hanya pakai bintang iklan cewek, hanya Bu Ketty. Dan sayangnya.
Kami tidak pakai bintang iklan laki-laki, Bu. Idih, Mr. Fuad tidak pengertian pisan.
Ini pasangan saya teh top pisan, tidak bakalan menyesal. Dia akan membuat hati.
Semua perempuan bener-bener merinding begini karena.

kerja negara sendiri harus menjaga kesehatan saya

kan begini karena karena e worknya itu berwaktu itu lagi happening pisan dimana mana sok tinggal

Cathy atuh ya, soalnya kalau nggak pakai pasangan laki-laki mah udah ah, Cathy mah mundur.
Wae ah, terjadi ah, mundur 1000 langkah, 1000 langkah, goodbye, goodbye ah gitu ah. Aduh, Bu Kety tenang dulu.
Bu Keti jangan marah. Nanti saya ada job lagi buat Bu Keti dan Akang Ewok. Dan rencananya kami akan
Pasangkan Bu Keti dan Kang Ewok. Karena kali ini iklannya adalah tentang obat penumbuh rambut, Bu. Gimana?
Bu? Cocok kan? Eta dia blebeb, blebeb, blebeb, super blebeb eta mah idenya bener. Iya, Mister.
Aduh, cocok pisan pula batu. Iya, soalnya ini Akang Ewok.
Aduh, itu brewoknya siga karpet permadani, euy, heeh, mulus pisan. Ya pasti cocok pisan. Dia juga.
Pernah jadi iklan itu obat-obat kuat dulu. Jadi udah bukan asing lagi dia mah main sama.
Kamera mah iya cocok cocok pisan. Tapi konsepnya saya harus ikut ya. Saya harus ikut ya.

Gitu lagi ngetren, lagi happening pisan soalnya. Oh, di setiap pojok, setiap tikungan ada bulu, ada.
Bulu ada bulu. Lagi dunia bulu sekarang mah. Ah, boleh, boleh. Boleh sekali, Bu Keti. Ibu tenang aja.
Ah, gitu Mr. Fuad. Sok atuh kembali ke kerjaan ya. Saya mau kembali ke itu, ke cermin, saya mau.
Ngaca dulu kecantikan saya ya. Sok atuh, bye. Bye. Ulah blub blub Mr. Fuad. Ih, tah gitu. Eng ing eng berhasil.
Gimana kalau kita kabarin si Boy aja? Kalau enggak kita kabarin Haikal. Kan Haikal ketua.
Cek lo, ya kan? Iya, betul. Udah, nggak usah ya. Nggak usah sama sekali. Gue nggak mau ngerepotin siapa-siapa. Termasuk kalian juga. Mendingan kalian sekarang pulang aja udah. Gue berterima kasih banget udah bantuin gue ya. Aduh, Bang Chandra, gue minta maaf banget nih sebelumnya. Gue ngeliat kondisi lo kayak gini aja, gue nggak tega, Bang.
Iya bang, lagian abang tuh udah ngelakuin banyak banget buat kita bang. Jadi kayaknya nggak ada.
Pulang aja deh sekarang ya. Santai aja lah, Bang. Relax aja lah.
Bang Chandra, untunglah temannya Bang Chandra udah datang nih ke sini. Sebaiknya kita boleh pamit ya.
Ya udah. Oke, thank you ya, thank you, thank you, thank you banget udah bantuin.
Dijaga ya, Bang ya.
Hati pulangnya ya. Hati pulang ya. Ya. Thank you ya. Kabarin kita terus ya, Bang ya.
Sensei, kok bisa begini kejadiannya, Sensei?
Lo tau sendiri kayak gimana orangnya, masih gak mau nerima dia. Harusnya Sensei kabarin gue.
Dong. Bukan udah kayak gini, saya baru dapat kabar, Sensei. Ya udahlah, mau diapain lagi, Ted?
Aduh, gimana sih Adriana?
Kok malah bensinnya habis sih? Seharusnya tadi pas di jalan gue lihat dulu dong, gue cross check dulu. Oh iya, bensin full, oke keadaan aman ya kan. Terus gue bisa pergi. Ini perjalanan jauh. Sekarang gue baru sadar mobil gue mogok, bensin habis. Dan ini udah gelap, sepi.

Akang punten, mau tanya, kalau pom bensin jauh nggak dari sini?
Kalau yang enceran itu. Enceran.
Eceran jam segini mah udah pada.

Punten Akang, kalau misalkan jalan ini Akang tahu nggak di mana?
Oh, alamat ini udah deket, Neng. Satu.
Kira-kira 1 kilo udah kelihatan kok.
Punten. 1 kilo lagi, oke. Oke. Oke, oke.
Sekarang Gary udah ketahan.
Apa yang harus kita lakuin?
Kasian juga si Gary, Lex.
Kalian tenang aja.
Gue akan cari pengacara yang hebat.
Tapi kita juga harus cari cara lain.
Buat mereka mengatur kesepakatan.
Supaya semua ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan.
Bilang aja Gary iseng.
Namanya juga anak muda, ya kan?
Baru aja anak-anak aja nolongin Chandra yang habis digebukin sama Rey.
Dan yang kalau gue denger, Rey itu lagi frustasi banget, Lex.
Gara-gara ceweknya itu balik lagi sama Chandra.
Lex, ini kesempatan bagus banget, Lex, buat lo.
Kalau menurut gue, lu manfaatin aja si Rey buat bantu anak BC lagi.
Ya, tapi itu terserah lo sih, Lex. Gimana, Lex?
Willy kasih tahu ke kita kalau Chandra sama Ray Moraga ada masalah.
Urusan cewek pasti.
Menurut gue sih kita bisa manfaatin Ray Moraga lagi.
Kan Mang Kobar udah nggak sama kita lagi.
Tapi masalahnya sekarang kayak gini, Lex.
Apa mau dia gabung sama kita lagi?
Lagian juga dia gak penting buat Black Cobra.
Sama Boy aja udah kalah.